Ternyata menderita tunarungu dan wicara tidak menyurutkan semangat seseorang untuk belajar merakit robot secara otodidak.
Seorang pemuda viral di jagat sosial media atas kreasi robot ciptaannya yang dibuat dari limbah elektronik.
Inilah robot laba-laba rakitan pemuda 28 tahun dari Purwakarta, Ahmad Subandi.
Uniknya, perakitan rangkaian elektronik ini dibuat dari rusuk payung dan penjepit kertas sebagai tulang dan kaki robot.
Kegemaran Ahmad pada elektronika dimulai saat ia masih kecil ketika membongkar perkakas listrik rumah.
Dan dewasa ini, ia mulai terbantu dengan banyaknya video tutorial elektronika reparasi yang beredar di internet.
Ruang workshop inilah yang menjadi tempat Ahmad menorehkan kreasi dan menghabiskan waktu sehari-hari.
Sambil menunggu pelanggan datang menggunakan jasanya sebagai tukang servis elektronik.
Walau dikenal tertutup oleh lingkungan sekitar, sebenarnya Ahmad merupakan pemuda yang ramah dan selalu ingin berinteraksi.
Memposisikan diri menjadi teman dengar sangat membantu mengenalnya lebih dalam.
Selama ini saya belajar sendiri dengan membaca buku, diingat.
Saya buat di sini daripada di rumah dihabiskan untuk tidur, saya tidak mau.
Lebih baik seperti itu.
Pria tunarungu tingkat 90 desibel ini sering kesulitan membeli komponen elektronik karena keterbatasan ekonomi.
Namun, ia juga tidak ingin menyusahkan orang tuanya.
Karena itu, Ahmad mensiasati dengan memanfaatkan limbah elektronik.
Ini adalah hasil dari tangan jahil Mas Ahmad Subandi dari Purwakarta.
Di mana ia mengumpulkan barang-barang elektronik bekas dari lingkungan sekitar.
Dari teman-temannya seperti elektronik yang sudah rusak ataupun bekas sudah tidak terpakai.
Ini ia gunakan sebagai bahan dasar mencari komponen elektronik.
Karena baginya untuk membeli komponen elektronik harganya cukup mahal.
Jadi dia mengakalinya dengan mengambil komponen-komponen dari elektronik rusak tersebut.
Ini bisa kita lihat kapasitor sudah dicopot, kemudian resistor, ada catu dayanya juga, soketnya juga sudah diambil.
Lihat, ini hampir bersih semuanya.
Saya pun mengamati sejauh mana ia memahami konsep penerapan robotika.
Untuk pembuatan robot quadrupole, jenis quadrupole ini atau robot laba-laba.
Ini sebenarnya rangkaiannya sangat sederhana.
Di mana robot ini tersambung dengan baterai. Ini baterai bekas dari handphone.
Yang disambungkan ke saklar pemicu listriknya.
Kemudian dia mengalir ke semua rangkaian yang ada di sini.
Di sini kita bisa lihat, di sini ada lampu LED sebagai indikator dari jalur rangkaian tersebut teraliri listrik.
Kemudian listrik tersebut mengaliri motor DC yang dipasang di sini.
Ahmad mengatakan ini diambil dari mainan-mainan mobil-mobilan.
Dan dari motor ini pun tersambung dari beberapa gear atau kaki-kaki yang sudah disiapkan.
Kaki-kaki ini juga dibuat dari besi payung.
Lalu kita tinggal jalankan seperti ini.
Dari hasil pengamatan robot sederhana terbilang cukup rapi.
Dan ia sudah menguasai praktik elektronika dasar.
Namun, untuk membuat robot mininya jauh lebih pintar,
Ahmad harus menguasai teknologi microcontroller seperti MCS51 atau Arduino.
Sebagai pengolah artificial intelligence atau kecerdasan buatan.
Bagi Ahmad, meski belum terbesit cita-cita apa yang ingin diraih,
Menjadi insan yang berguna bagi masyarakat adalah yang terpenting.
Untuk Indonesia, saya sangat suka dan saya ingin berbakti.
Dengan bekerja di ruangan ini.
Saya mau buat robot besar dan menginginkannya mengangkut sesuatu di suatu tempat.
Untuk mengangkut sampah yang kecil-kecil dan menaruhnya di sebuah wadah sampah.
Iya, buat robot sampah. Robot ini pasti keren.
Tentunya, apa yang dilakukan Ahmad adalah kisah inspiratif.
Yang harus disampaikan kepada teman-teman sepenanggungannya.
Karena disabilitas bukanlah alasan untuk manusia berhenti menimba ilmu.
Gagat Prasasti, Purwakarta.